Karena saya udah gemes lihat penampilan Iqbal yang gitu-gitu aja.
Menghina sekali nih sebelah saya ini.
Ini saya baik loh. Saya mau kasih ide penampilan tahun baru.
Biasanya kan rambut juga harus baru lah ya.
Oh iya sih. Supaya peruntungannya pun makin baik.
Nah, bagi Anda para pria yang ingin mengubah penampilan,
Anda bisa mengikuti tren rambut tahun ini.
Jadi nggak akan salah gaya.
Tapi saya tahu ini, tahun ini memang diprediksi ada 4 gaya rambut yang masuk tren.
Apa saja kira-kira? Ini dia informasinya untuk Anda.
Tahun baru, gaya rambut baru mungkin menjadi perhatian bagi beberapa orang.
Terlebih kini, tak hanya wanita,
Namun kaum pria masa kini mulai percaya diri untuk mengeksplor penampilan mereka.
Salah satunya dengan penataan dan model rambut.
Ada empat gaya rambut pria yang diprediksi akan tren di tahun 2018.
Terinspirasi dari gaya rambut klasik.
Dengan sentuhan modern.
Tren ini menyesuaikan gaya kaum milenial.
Yang merupakan pasar terbesar dalam industri fashion dan gaya hidup di tahun ini.
Alasannya lebih karena pada masa sekarang ini.
Orang itu merasa dirinya perlu unik.
Dia perlu stand out dibanding yang lain.
Sedangkan segala macam yang sifatnya mass production.
Itu di kaum milenial sekarang udah dirasa.
Mereka mencari lagi dengan cara balik lagi ke masa-masa sebelumnya.
Gaya rambut yang dimaksud adalah.
Classic cut, crop cut, jarhead, dan pompadour.
Namun, tidak semua bentuk wajah cocok dengan keempat model rambut ini.
Untuk jenis muka biasanya pria itu terbagi menjadi tiga.
Yang pertama adalah bulat.
Untuk jenis muka bulat sebenarnya cocok dengan gaya rambut yang pompadour.
Karena gaya bentuk muka yang bulat itu butuh gaya rambut.
Yang bisa membentuk garis di mukanya.
Yang kedua adalah jenis muka yang oval.
Jenis muka oval ini sebenarnya sangat fleksibel.
Dengan gaya rambut apa aja cocok.
Tapi kita fokuskan untuk jenis muka yang ini adalah crop cut dan juga klasik.
Jadi ada dua gaya rambut yang cocok untuk jenis muka yang oval.
Yang terakhir adalah bentuk muka yang kotak.
Bentuk muka yang kotak ini lebih tegas secara garis wajahnya.
Ini sangat cocok sekali untuk Jarhead.
Karena Jarhead ini lebih maskulin.
Dan juga side partnya tidak terlalu panjang.
Karena cenderung orang yang bentuk mukanya kotak itu.
Tidak membutuhkan side part yang panjang.
Selain bentuk wajah, potongan rambut pria juga disesuaikan dengan kebiasaan dan gaya hidup sehari-hari.
Penataan dengan banyak gel rambut tentunya tidak disarankan.
Untuk mereka yang mudah berkeringat atau berminyak.
Akibat terpaan sinar matahari.
Jadi, Anda bisa menentukan gaya rambut.
Penataan rambut seperti apa yang mewakili karakter dan sesuai dengan aktivitas sehari-hari.
Debbie Astari, Jakarta.